Masuk dalam partai pendukung Prabowo Sandi pada Pilpres 2019.
Partai Demokrat memberi celah kepada kadernya.
Untuk berbeda sikap kemudian bisa mendukung kubu lawan yaitu Jokowi Maruf Amin.
Koalisi partai pendukung Prabowo Sandi menilai sikap Demokrat tidak etis.
Sementara menurut Lembaga Survei Indonesia,
Sikap ragu-ragu ini justru akan menggerus elektabilitas Partai Demokrat.
Gubernur Papua Lukas NMB, dan salah satu pendiri Partai Demokrat.
Sikap ini sangat berbeda dengan keputusan Partai Demokrat.
Yang secara tegas mengusung Prabowo Sandi.
Andi Nurpati, Wakil Ketua Bapilu DPP Partai Demokrat menegaskan,
Posisi Demokrat tidak perlu diragukan lagi meski ada kader yang berbeda sikap.
Resmi kita mendaftarkan Pak Prabowo dan Pak Sandi ke KPU.
Itu final udah.
Nggak mungkin ada perubahan.
Bahwa ada di daerah yang tadi, riak-riak di daerah yang kemudian kader kita berbicara.
Yaitu side effect lah ya, kemudian mungkin akan kita selesaikan dengan baik.
Saya kira secara normatif itu bisa. Kalau DPP tidak ada.
Mampu mendongkrak elektabilitas Partai PDI Perjuangan dan Gerindra.
Dari hasil survei Y Publika,
Terjadi peningkatan elektabilitas PDIP.
Dari 25,3% menjadi 27,6%.
Sementara Partai Gerindra pun meningkat dari 11,1% menjadi 12,4%.
Dari hasil lembaga survei Alvara,
Persaingan partai pemilu 2019 masih didominasi oleh parpol besar.
Dengan sikap Demokrat yang bermain dua kaki.
Menurut Lingkaran Survei Indonesia, justru akan menggerus elektabilitas partai.
Sikap ragu-ragu ini berpotensi merusak nama.
Demokrat.
Dengan mendukung Jokowi.
Demokrat tidak akan memperoleh elektoral.
Telah terasosiasi oleh PDI Perjuangan.
Dan 8 partai Koalisi Indonesia Kerja.
Yang berharap akan mendapat kotel efek.
Sepekan terakhir, publik mempertanyakan posisi Partai Demokrat.
Mengaku koalisi tetap kokoh.
Atau juga akhirnya Prabowo kemudian harus memastikan kepada Ketua Umum Demokrat.
Bahwa ia pasti didukung penuh.
Melihat hitung-hitungan politik Partai Demokrat.
Kita akan bahas lagi malam ini dengan narasumber sebelah kiri.
Saya ada Bang Jansen Sitindaon, Ketua DPP Demokrat.
Bang Jansen, terima kasih.
Sudah hadir di sini. Selamat malam.
Dan juga ada Mbak Irma Chaniago, Ketua DPP Nasdem.
Mbak Irma, terima kasih sudah hadir di sini.
Dan juga ada Mas Aji Alfarabi, peneliti LSI.
Mas Aji, selamat malam.
Terima kasih sudah ada di sini.
Bang Jansen, bahwa memang akhirnya sikap yang diambil selama ini.
Cukup membuat deg-degan ya ternyata partai koalisi.
Tapi itu juga.
Memang itu yang diharapkan Partai Demokrat?
Bahwa atau bagaimana bahwa respon yang sekarang terjadi ini.
Apakah itu sudah diperhitungkan oleh Demokrat?
Jadi gini malahan dari seluruh partai yang kemudian ikut pemilu di 2019 besok.
Yang juga mengusung calon presiden, baik itu Pak Jokowi atau Pak Prabowo.
Mungkin kami Partai Demokrat yang pertama kali sadar.
Kalau memang di pemilu besok setiap partai itu harus main dua kaki.
Main dua hati, main dua pikiran.
Satu hati, satu pikiran, ya, satu kaki itu ada di pileg, pilihan legislatif.
Artinya sukses menuju parlemen.
Karena di sinilah sebenarnya sesungguhnya pertarungan partai yang paling penting.
Ibarat gawang, kalau ini tidak bisa dilewatin, partainya almarhum.
Yang kedua, kita ingin sukses mengantarkan calon presiden yang kita dukung ke istana.
Ada survei yang kami lihat misalnya contohnya ya.
Saya belum lihat punyanya apa, punyanya Mas Aji.
Tapi survei terakhir yang saya lihat misalnya ini dari Denny Ja.
Ini dari tanggal 12 sampai tanggal 13. Oke, itu punya Mas Aji.
Jelas angkanya di sini.
Demokrat di situ.
Yang kami campuri adalah koalisi kami.
Kalau ini ditambahkan semua.
Itulah kemudian jadi perolehan suaranya Pak Prabowo Sandi.
Bisa menang nggak jadi presiden?
Artinya hitungan realistis sekarang kemudian benar-benar ini hitung-hitungan yang realistis yang dilakukan oleh.
Inilah istilah kita itu seni politik tingkat tinggi.
Karena baru pertama kali juga semua partai, ya, kami ini 3 kali ikut pemilu.
Di 2004 kami dapat 7, sekian persen, Mas Haji.
Kemudian di 2009 21 sekian persen.
Inilah pemilu kami keempat.
Jadi partai pasca reformasi yang cukup pengalaman ikut pemilu itu adalah kami.
Ini aja hal yang baru buat kami ini.
Bagaimana kemudian memodernisasi ya sukses menuju parlemen, partai ini selamat tidak almarhum.
Kemudian juga sukses mengusung calon presiden menuju istana.
Sekalipun sikap itu kemudian dikecam oleh teman-teman koalisi.
Bukan, malahan kami.
Kami meminta Pak Prabowo juga harus main dua kaki, main dua hati, main dua pikiran.
Pak Prabowo, hati, pikiran, dan kakinya itu nggak boleh hanya ada di Gerindra.
Harus ada juga di Demokrat.
Jadi kalau nanti Pak Prabowo mutar Indonesia kampanye misalnya, jangan hanya meminta pilihlah calon legislatif dari Gerindra, nggak boleh.
Harus juga bicara pilihlah calon legislatif dari Demokrat.
Termasuk dari PKS juga dari PAN juga koalisi gitu ya.
Artinya almarhum partai ini, PKS juga almarhum.
Pertanyaan sekarang, kita ikut Pak Prabowo ini ingin partai kita lama harum kah?
Kan tentu tidak.
Kalau ditanya Pak Prabowo, saya juga butuh kalian ini besar.
Karena dengan sistem kita hari ini siapa pun presiden terpilih itu harus juga kuat di parlemen.
Kalau tidak dia akan koalisi lagi.
Dengan partai yang sebelumnya tidak mendukung dia.
Atau partai yang sebelumnya melawan dia.
Ini kesadaran yang mungkin pertama kali tiba di Demokrat.
Itu makanya kemudian kalau kita baca responnya ya, misalnya seperti PAN, tadi Hanafi Rais mengatakan benar.
Memang harus dua kaki.

Sukses menuju parlemen, partainya, juga sukses menuju istana capresnya.
PKS juga demikian.
Tapi kemudian hanya Demokrat yang baru firm dan membolehkan silahkan untuk bebas menentukan pilihan politik masing-masing di beberapa titik atau gimana?
Ini dua hal yang berbeda. Ini dua hal yang berbeda.
Ini dua hal yang berbeda.
Jadi dua kaki di sini maknanya adalah satu kaki di pileg, satu kaki di pilpres.
Bukan dua kaki sini, satu kaki di Prabowo, satu kaki di Jokowi, beda.
Beda, beda, beda.
Kalau misalnya terkait Pak Lukas NMB misalnya atau gubernur kami Pak misalnya.
Itu juga untuk mengamankan elektoral kan?
Bukan, kalau itu pendekatannya beda lagi.
Misalnya seperti Pak Lukas, ya, kemudian Pak TGB dulu, kemudian Wahidin Halim di Banten misalnya, atau Pak Dekarwo di Jawa Timur.
Kami menyadari betul kenapa kemudian preferensi kecenderungan politik mereka ke Pak Jokowi, karena memang mereka kenal baik dengan Pak Jokowi.
Dalam hubungan satu gubernur, satu presiden.
Kami sadar betul.
Gubernur-gubernur kami ini, Pak Lukas ini tidak kenal dengan Pak Prabowo.
Itu makanya kami katakan terkait pilpres ini karena memang maraton, mainan 8 bulan, finishnya nanti baru April 2019, berikan kami kesempatan.
Nanti akan kami sediakan waktu Pak Prabowo itu misalnya jumpa dengan Pak Lukas NMB.
Agar kenalan, pikirannya saling mengenal, hatinya saling mengenal.
Jangan-jangan pasca kenal, cintanya dia ke Prabowo ini akan lebih tinggi ketimbang ke Jokowi misalnya begitu. Oke.
Jadi dua kaki yang kita diskusikan ini kan satu kaki Demokrat.
Di pileg, satu lagi di pilpres.
Oke, tapi bagaimanapun kan hitung hitungan itu tentu juga dimiliki oleh teman teman koalisi dari Jokowi.
Jadi kalau misalnya sekarang ada hitungan seperti itu yang kemudian apakah itu dilihat ancaman oleh teman-teman koalisi Jokowi?
Apa yang mesti menjadi ancaman?
Kalau saya sih melihatnya seperti itu.
Kalau tadi dikatakan bahwa politik dua kaki itu seperti yang disampaikan adinda saya.
Bahwa itu merupakan bagian dari strategi.
Menurut saya strategi itu bisa salah bisa benar juga.
Di satu sisi mau tidak mau, suka tidak suka.
Demokrat juga memang harus merelakan gubernur gubernur itu untuk memilih langkahnya sendiri.
Kenapa? Karena saya kenal betul juga dengan Pak NMB misalnya ya kan.
Dari awal beliau sudah menyatakan bahwa saya tidak hanya sekedar kenal dengan Jokowi.
Tapi saya juga tahu persis apa yang dilakukan Jokowi untuk rakyat Papua, misalnya seperti itu.
Begitu juga yang disampaikan Tuan Guru Bajang.
Bukan sekedar kenal atau tidak kenal seperti yang beliau sampaikan.
Bagaimana mereka melihat sosok Jokowi dengan kinerjanya untuk rakyatnya.
Itu yang menurut saya menjadi dasar pijakan berpikir mereka untuk mendukung Jokowi.
Jadi kalaupun nanti Pak Prabowo diajak kenalan pun saya ya nggak yakin juga mereka akan beralih ke Prabowo gitu.
Berarti sama ya seperti Caimin juga mengatakan.
Kalau misalnya memang kepala-kepala daerah itu punya preferensi politik yang kemudian menguntungkan, ya sudah monggo saja.
Bahwa saya melihat Pak AHY justru lebih bijak dalam melontarkan pendapat menurut saya.
Karena menurut saya AHY patut kita, kalau saya apresiasi walaupun masih muda.
Tapi beliau bijak untuk melihat bahwa situasi di kubu sebelah sana itu belum kondusif.
Sehingga mereka juga nggak yakin untuk bisa.
All out di sana.
Kalau saya lihat di situ ada kebingungan ya, ada.
Ada rasa tidak nyaman, ada rasa juga tidak yakin bakal menang.
Itu saya yakin itu ada.
Kenapa? Karena saya lihat itu seperti itu.
Dan saya terus terang saya melihat AHY calon 2024 saya pikir bisa di.
Udah di endorse sama Nasdem.
Udah di endorse. Mas Aji.
Mas Aji, kalau misalnya dari hasil yang dirilis hari ini, mungkin kita bisa lihat lagi grafisnya. Jadi memang.
Sebenarnya ada hitung-hitungan politis, ada hitung-hitungan logis yang harus diambil oleh semua partai politik mungkin ya. Tidak.
Tidak hanya Demokrat saja, tapi memang yang sudah firm mengatakan di dua kaki mikirin pileg dan mikirin pilpres memang Demokrat mungkin sekarang.
Tapi pertama sebelum masuk ke poin pertanyaan tadi ya, bahwa memang survei ini kan membaca posisi di saat survei ya.
Tentunya belum ada efek kampanye, partai-partai juga belum maksimal.
Melakukan kampanye dan seterusnya ya.
Jadi itu adalah kondisi saat ini, artinya dinamika masih bisa berubah.
Terkait dengan sikap Partai Demokrat, memang ini problem dari pileg dan pilpres serentak ya.
Artinya bahwa yang pertama semua partai ingin ada efek ekor jas atau kotel efek dari capres.
Dan kalau berharap itu memang tidak banyak partai yang akan memperoleh berkah dari efek pencapresan masing-masing capres.
Karena kalau kita lihat dari sisi kekuatan asosiasi, misalnya di Jokowi Maruf, ternyata sangat kuat asosiasinya ke PDIP.
Sehingga partai-partai yang lain relatif tidak mendapatkan berkah maksimal dari efek Pak Jokowi.
Begitupun Prabowo Sandi ya, bahwa efek dari Prabowo ke Gerindra jauh lebih besar dibanding partai-partai yang lain.
Jadi memang kalau kita bandingkan dengan pemilu sebelumnya, partai-partai kan fokus di beberapa variable penting untuk mengangkat suara.
misalnya pertama adalah mesin penyelenggara
mesin penyelenggara itu adalah mesin partai sendiri yang kedua platform dan isu partai
Tapi di pilpres kali ini mereka harus juga bisa memanfaatkan efek dari pencapresan masing masing partai.
Karena ketika pemilu nanti pemilih datang ke TPS, mereka akan memilih capres dan partai sekaligus.
Sehingga partai yang kuat asosiasinya akan terpengaruh dengan efek dari pencapresan.
Jadi saya pikir itu poinnya.
Kalau terkait Partai Demokrat memang kalau saya melihat ini bisa ada sisi negatifnya ya terhadap partai.
Yang pertama adalah image dua kaki itu sebetulnya image yang negatif ya bagi publik.
Karena saya melihat ini akan memperpanjang image Partai Demokrat sebagai partai yang tidak mengambil posisi yang tegas.
Dalam Pilpres 2014 misalnya, walaupun mendukung Prabowo Hatta waktu itu, tapi terlihat Partai Demokrat tidak terlalu fokus ya.
di pilpres dua ribu sembilan belas kali ini pun terlihat bahwa posisi partai demokrat tidak terlalu fokus
Posisi Partai Demokrat seakan akan terlihat ragu untuk memilih.
Sekalipun katanya dua kakinya pilpres dan pileg, bukan Jokowi Prabowo.
Itu kan yang muncul sekarang.
Tapi kan ketika yang orang lihat kan posisi beberapa kader Demokrat yang menjadi kepala daerah.
Walaupun memang secara personal beberapa kepala daerah itu dekat dengan Pak Jokowi dan mereka dalam kapasitas sebagai kepala daerah tentunya komunikasinya lebih baik.
Tapi kan orang melihat posisi partai.
Artinya mereka adalah kader partai, beberapa di antaranya adalah ketua DPD.
Partai Demokrat, dan ini yang kemudian menjadi sisi tadi negatif dilihat dua kaki.
Yang kedua adalah seharusnya menurut saya memang Partai Demokrat harus masuk untuk memaksimalkan mesin partai memenangkan pasangan Prabowo Sandi.
Karena jangan sampai kemudian efek dari kotel efek tadi Prabowo Sandi hanya jatuh dan dimonopoli oleh Gerindra.
Saya membayangkan kalau kemudian misalnya tadi.
Dan sekarang sudah terlihat seperti itu kah?
Demokrat punya tokoh sebagai Pak SBY.
Kalau kemudian mereka turun dalam setiap kampanye Prabowo Sandi, ikut mengkampanyekan Prabowo Sandi, itu kan efeknya juga akan maksimal ke partai.
Jadi Prabowo Sandi tidak hanya dilihat sebagai capres yang dimonopoli efek image-nya ke Gerindra, tapi juga Demokrat bisa mendapat berkah.
Itu dia, soal pilihan pileg dan pilpres memang semua kemudian sekarang dijalankan secara paralel ya oleh Partai Demokrat dan juga mungkin oleh partai-partai lain.
Bagaimanapun kan harus ada jualan di lapangannya.
Asosiasinya mau ke Prabowo atau mau ke Jokowi.
Jualannya itu nih sekarang kalau misalnya Demokrat.
Jadi begini, Mbak Putri.
Kalau istilah kami itu, ini kita punya anak kembar, ya, kemudian masuk sekolah di tahun ajaran yang sama.
Oke, bingung jadinya atau gimana?
Tidak boleh kemudian ada satu anak misalnya partai begitu ya, yang perhatiannya ke sini jadi kurang.
Jadi kita lebih memperhatikan anak yang satunya misalnya, capresnya misalnya.
Buat kami ini harus jalan simultan.
Artinya itu makanya kami minta, bukan hanya kami saja yang jualan Pak Prabowo Sandi nanti.
Karena partai ini kan eksis, partai kami ini punya 517 cabang yang sehat di seluruh Indonesia, 34 DPD.
Kepala daerah kami ada 160.
Jadi semua potensi nasionalnya Demokrat ini.
Kami pakai untuk jualan Pak Prabowo, Sandi.
Sebaliknya kami juga meminta Pak Prabowo Sandi ke mana pun jualan juga Demokrat.
Kalau kemudian PAN misalnya atau PKS, mereka menganggap nggak perlulah kami ikut dijual oleh Prabowo Sandi, ya silahkan.
Tapi kami Demokrat meminta secara khusus, kami akan jualan optimal untuk Pak Prabowo Sandi.
Sebaliknya Pak Prabowo Sandi yang muter juga akan di seluruh titik di Indonesia ini juga akan harus jualan maksimal Demokrat.
Jadi sekarang belum maksimal Demokrat jualan Prabowo.
Kalau terkait itu timeline KPU mengatakan capres dengan cawapres itu baru ditetapkan tanggal 20 September besok.
Kalau kita jualan sekarang disemprit malah sama Bawaslu.
Baru tanggal 23 nanti sampai nanti finish.
Masih bisa goyang-goyang untuk menentukan, bukan menentukan pilihan ya, artinya masih bisa dalam posisi seperti ini.
Dalam posisi keraguan-keraguan yang saya mengutip Mas Aji tadi sampai penetapan itu kira-kira.
Enggak, kalau kami sedikit pun tidak ragu, itu makanya kami katakan tadi ya, kalau terkait kader-kader di bawah ini.
Tangan kami itu sudah ada di Prabowo Sandi.
Pikiran kami sudah ada di Prabowo Sandi.
Kaki kami sudah ada di Prabowo Sandi.
Kalau kemudian hari ini harus ada pendekatan Prabowo Sandi kepada kader-kader kami di bawah itu adalah hatinya.
Mungkin hari ini beberapa kader itu hatinya masih setengah ke Prabowo Sandi.
Karena harapan mereka kemarin yang Pak Prabowo ini ngambil calon wakil presidennya itu adalah AHY.
Untuk itu makanya kami minta juga kepada Pak Prabowo Sandi.
Ya, dekatilah kader-kader kami ini.
Namanya hati ini dikasih bunga kek, dikasih perhatian, kan sama ini.
Kalau nanti hatinya ini sudah maksimal suka dan cinta ke Prabowo Sandi, rasanya tanpa perlu lagi diminta pun untuk bekerja memenangkan Prabowo Sandi, mereka di bawah akan.
Artinya harus spesial ya perlakuannya untuk Demokrat ya.
Harus spesial. Kenapa? Kenapa? Kenapa harus spesial? Begini.
Yang kedua, ketua umum kami Pak SB itu masih punya pasal elektoral.
Yang ketiga Mas AHY itu juga punya pasar elektoral sendiri.
Jadi dari empat koalisi kami ini, partai koalisi ditambah Gerindra, ya dibanding dua yang lain, kami ini paling spesial.
Dua digit punya SBY, punya AHY.
Jadi tanpa perlu kami meminta pun kepada Gerindra, pantaskan posisi kami di sana, sudah selayaknya mereka pantaskan.
Oke, saya akan ke Mbak Irma nanti, tapi setelah jeda. Apakah sekarang kembali soal jualan, kan bagaimanapun tuh logisnya, katakanlah misalnya di Papua.
Bagaimanapun kan ada dong jualan caleg Demokrat bahwa akan jualannya Jokowi atau Prabowo, itu kan itu logis sekali kan akan dibawa gimana.
Nah sekarang dari sisi koalisi Jokowi itu bagaimana? Apakah oke, fine, silahkan ambil saja image itu atau jangan dong, jualan capres sendiri dong.
Nanti ya dijawab Mbak Irma ya. Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Mbak Irma sekarang kalau misalnya, oke sekarang katakanlah, oke Bang Jansen masih bilang tetap di.
Koalisi Prabowo tetap utuh semua. Tapi bagaimanapun realitasnya kalau misalnya di lapangan, katakanlah.
Di Papua. Apakah masih bisa jualan Prabowo secara logis di situ dan juga akan mendapatkan efek yang
Baik gitu kan? Bagaimanapun kan sudah ada penolakan mungkin dari ketua DPD Demokrat Papua kan.
Maksudnya Pak Lukas NMB udah jelas gitu bahwa katakan sebagian besar di sini Jokowi gitu.
Saya rasa begini ya, sejarah juga nggak bisa dilupakan. Bagaimana masyarakat Papua terhadap Pak
Prabowo. Itu sejarah yang nggak bisa dilupakan, satu ya. Yang kedua, Pak Lukas NMB tentu juga akan
Melihat bahwa apa yang dilakukan Pak Jokowi di Papua itu luar biasa. Beliau sampaikan belum.
Ada presiden dari mulai dari Soekarno sampai sebelum Jokowi itu belum ada yang membangun.
Papua, memberikan perhatian dengan Papua sebagaimana Pak Jokowi memberikan perhatian soal.
Pembangunan, kesejahteraan dan lain-lain untuk Papua. Sebenarnya Pak Jokowi tidak
Sekedar mengistimewakan Papua, tapi seluruh dari Sabang sampai Merauke itu dibangun secara bersama-sama.
Agar dari Sabang sampai Merauke itu mendapatkan kesejahteraan, mendapatkan fasilitas yang sama.
Gitu. Itu yang sebenarnya dilakukan Pak Jokowi sebenarnya. Dan itu juga yang menarik bagi.
Apa namanya, gubernur-gubernur tersebut gitu ya, bahwa Pak Jokowi nggak cuma membangun Jawa.
Nggak cuma membangun Sumatera gitu, tapi seluruh daerah dibangun oleh Pak Jokowi. Dan itu yang apa namanya.
Satu kelebihan beliau. Dan kemudian kalau misalnya keberhasilan itu kemudian digunakan oleh caleg dari
Parpol non koalisi? Saya kira kalau saya lihat hari ini untuk pencalekan itu efek ekor jasnya.
Nggak begitu apa namanya, nggak begitu ya signifikan seperti Nasdem misalnya. Dulu 2014 survei kita.
Tapi faktanya ketika kita pemilu kita dapat 6,7%. Sama kalau hari ini kita dapat 2,2%.
Saya yakin kita bisa dapat 8 atau 10% nanti di 2019. Kenapa? Karena memang Nasdem itu kuat di
Di caleg. Oke. Suaranya itu kuatnya di caleg karena kami partai baru. Jadi belum signifikan.
Untuk di apa namanya di partai. Ya, orang belum banyak yang begitu kenal betul dengan Nasdem. Tapi.
Ketokohan dan apa namanya, ketokohan dari caleg-caleg Nasdem itulah yang memang kami jual habis-habisan. Mas.
Saja kalau misalnya sekarang posisi seperti ini tetap diambil oleh Partai Demokrat, termasuk juga meminta.
Tadi secara jelas, tolonglah Pak Prabowo juga kalau misalnya kampanye, kampanyekan Demokrat juga itu.
Anda melihatnya bagaimana? Ini ada yang belum tuntas atau ya memang begini realitas politik?
Yang juga harus dihadapi oleh kubu koalisi, oposisi maksudnya. Ya, memang terlihat ke situ ya bahwa mungkin.
Belum tuntas komunikasi antara Demokrat dan Gerindra. Memang kalau kita lihat perjalanan.
Histori pencapresan Pak Prabowo Sandi memang kan tidak berjalan mulus ya, khususnya dengan.
Demokrat ya. Karena Demokrat juga masuk di akhir ketika proses pencapresan kemudian telah menyetujui.
Nama Sandi sebagai wakilnya Prabowo ya. Jadi pertama poinnya di sana. Yang kedua saya pikir memang Demokrat.
Pertama adalah modal suara di Pileg 2014 itu kan menjadi salah satu bergening Partai Demokrat ke koalisi Prabowo Sandi.
Kemudian kedua, tadi punya tokoh ada SBY, ada AHY. Artinya saya melihat bahwa Partai Demokrat.
Sebetulnya ketika ingin melangkah ada jaminan sebetulnya dari Prabowo Sandi bahwa ada celah.
Untuk bisa memaksimalkan endorsement Pak Prabowo untuk Demokrat. Jadi jangan sampai kemudian potensi-potensi resource yang
Partai Demokrat hanya berjalan satu arah. Kalau kita baca kan demikian ya, apa namanya, semacam targetnya.
Ya, dari Partai Demokrat, sehingga muncul bahasa bahasa tadi ya bahwa harusnya Pak Prabowo lebih istimewa.
Memperlakukan Partai Demokrat. Dan saya pikir itu hal yang wajar. Yang kedua adalah memang dalam
Kampanye pileg nanti kan ada sebetulnya semacam konsep kampanye 3 in 1 ya, bahwa caleg harus
Mengkampanyekan calegnya, partainya, dan pilpres sekaligus. Nah, ini yang akan menjadi problem bagi
Partai Demokrat di beberapa daerah ya. Artinya siapa yang kemudian dikampanyekan sebagai capres.
Walaupun memang dalam kasus-kasus tertentu tidak semua caleg akan mengkampanyekan capresnya.
Karena mereka melihat situasi misalnya di daerah sana, di sini Jokowi kuat, Prabowo lemah. Ya, mereka menjaga.
Posisi hanya untuk mengkampanyekan caleg dan partai misalnya. Kondisi itu bisa terjadi, tapi.
Kalau kita melihat kondisi bahwa karena pileg dan pilpres serentak, fokus publik dan pemilih sebagian.
Besar kan tersedot dengan pilpres. Artinya pengaruh tokoh, pengaruh capres sangat penting dalam.
Pilpres nanti. Termasuk asosiasi capres dan saya yakin banyak nanti caleg-caleg partai akan juga.
Mengambil kesempatan, mengambil peluang untuk menarik simpati dari pemilih-pemilih Jokowi.
Misalnya untuk koalisi Pak Jokowi, agar bisa ada efeknya ke calegnya sendiri maupun ke partai. Jadi ini yang akan.
Menjadi dilema bagi Partai Demokrat kalau kemudian peluang itu masih tetap dibuka. Sedikit, sedikit.
Saya ingin kasih gambaran begini. Saya agak bingung sebenarnya dengan partai-partai hari ini ya. Partai.
Koalisi partai oposisi mengatakan bahwa wah, pemerintah sekarang ini tidak maksimal, kerjanya nggak beres, segala macam segala macam. Tetapi di DPR itu aneh.
Semua alek ya, anggota legislatif di partai oposisi, semuanya ikut mendistribusikan, ikut menginformasikan kepada masyarakat dalam sosialisasi semua program pemerintah.
Menjadi jurubicara pemerintah loh.
Sosialisasi misalnya sosialisasi BKKBN, misalnya sosialisasi misalnya Kartu Indonesia Sehat, mereka ikut semua mensosialisasikan. Keuntungan dong buat koalisi Jokowi.
Artinya menurut saya secara tidak langsung sebenarnya mereka paham bahwa memang kinerja pemerintah itu baik.
Kita nggak bisa munafik juga kan.
Di Komisi 9 misalnya di tempat saya kan semua dari 10 ya, 10 partai ini semuanya ikut kok mensosialisasikan program pemerintah, menjadi juru bicara pemerintah artinya.
Nah, kalau itu yang terjadi, menurut saya mereka nggak bisa nggak mengakui bahwa program pemerintah itu baik dan bagus.
Yang kedua, saya ingin sampaikan juga bahwa Demokrat harusnya, menurut saya, Demokrat ini harusnya percaya diri.
Nggak perlu harus minta-minta Prabowo mengkampanyekan.
Karena seperti yang beliau bilang tadi juga efek ekor jasnya nggak ada juga.
Saya yakin dengan Pak SBY dan AHY, Demokrat masih punya pasar kok.
Kenapa harus seperti, mohon maaf ya, kok seperti harus minta-minta gitu loh.
Seperti ngemis-ngemis, padahal udah jelas.
Presidennya dari calon presidennya dari Gerindra, wakil presidennya dari Gerindra, ketua timnya juga dari Gerindra, mau ngapain gitu loh.
Mantan presiden dua kali loh.
Masih punya pasar yang besar. Atau.
Atau sekarang jangan-jangan.
Juga anak muda yang menurut saya juga punya kualitas, kenapa harus takut?
Nah, jangan-jangan justru Partai Demokrat sudah memiliki kepercayaan diri itu, makanya sekarang membebaskan kadernya.
Juga tidak memberi.
Memberikan dispensasi, kemudian tidak memberikan hukuman yang jelas kepada mereka yang
Bukan. Kepada Jokowi? Kalau kaitannya dengan dispensasi, perlu saya luruskan.
Diksi atau nomenklatur yang tepat mungkin adalah relaksasi mungkin.
Jadi memang keinginan kader di bawah seperti yang saya sampaikan di awal tadi itu.
Berharap sekali Mas AHY itu yang jadi wakilnya Pak Prabowo.
Ternyata fakta politik mengatakan tidak.
Adalah kemudian pasangan namanya Prabowo Sandi.
Berikan kami kelonggaran waktu.
Untuk kemudian DPP ini pelan pelan ya mengenalkan pasangan ini ke bawah.
Yang kedua, kami minta juga ke Pak Prabowo Sandi, kalau rakyat saja kalian dekati.
Ya kader-kader partai pengusung ini juga ya dekatilah.
Kan toh nggak ada juga salahnya kan.
Membangun apa chemistry begitulah.
Jadi yang kedua begini, kita ini sampai saat ini solid.
Pertemuan malam ini.
Adalah pertemuan untuk kemudian memadatkan kembali kesulitan itu.
Ini bicara banyak hal ini malam ini.
Kita bicara mengenai dinamika yang terjadi beberapa waktu belakangan ini.
Ini juga kan Pak Prabowo harus tahu.
Di awal dulu ketika Partai Demokrat berkoalisi dengan Pak Prabowo ini juga sudah kami sampaikan.
Karena sebelum Partai Demokrat.
Ya, melalui majelis tinggi mengambil sikap mendukung Pak Prabowo.
Kita DPP itu kan memerintahkan kepada DPD di tingkat satu.
Untuk kemudian melakukan pooling di provinsinya masing-masing.
Kalau harus pakai background ini.
Itu meminta kepada DPP.
Ya mbok kalau bisa DPP kita mendukung Pak Jokowi saja.
NTT juga demikian, Sulawesi Utara demikian.
Jawa Timur demikian, walaupun.
Persentasenya tidak sebesar Papua.
Sumatera Utara juga demikian.
Di sinilah apa bukti betapa begitu beragamnya.
Betapa begitu pluralnya Indonesia ini.
Termasuk di internal Demokrat.
jadi ini ada kaitannya dengan politik identitas ini

oke oke ada kaitannya politik identitas ini
Seperti saya dengan Uni Irma ini crossing.
Kalau di tempat saya di Tanah Batak.
Gampang jual Pak Jokowi.
Tapi kalau di Sumatera Barat.
Susahnya nggak tanggung jual Jokowi.
Malahan kami harusnya ini pindah tempat duduk.
Maksud saya begini.
Tidak bisa juga kemudian kita ya.
Mendekati politik Indonesia ini dengan narasi.
Tidak ada politik identitas, itu tidak benar.
Di internal kami sendiri.
Ya, itu terjadi.
Jadi preferensi daerah-daerah yang saya sebut tadi.
Itu semuanya ke Jokowi itu di atas 90-an sekian persen.
Buat kami sebenarnya adalah misalnya.
Itu anomali. Karena DPD.
Demokrat di Jawa Barat itu malahan sebaliknya.
Dengan angka yang sama, tetapi ke Prabowo.
dengar angka yang sama tetapi ke prabowo
DPP.
Kalau bisa kita mendukung Pak Prabowo.
Kang Demis ini kan petinggi partai di sana.
Dia itu ketua Majelis Pertimbangan Partai Demokrat di Jawa Barat.
dia itu ketua majelis pertimbangan partai demokrat di jawa barat
Kang Demis, ini partai sudah ke Prabowo kok jenengan ini malahan ke Jokowi Ma'ruf.
Tapi kami memahami itu.
Beliau menyampaikan, Jansen, ya, saya ini ya bisa seperti saat ini artinya menjadi sangat islami lain segala macam itu.
Karena memang gurunya itu adalah Kiai Haji Maruf Amin.
Jadi Kiai Haji Maruf Amin lah yang katanya meminta kepada Kang Demis untuk kemudian menemani beliau.
Jadi saya nggak bisa menolak guru katanya.
Kita menghormatin itu.
Kita sangat menghormati itu.
Contohnya seperti itulah.
Oke, tapi kemudian sekarang kalau misalnya kata istilah relaksasi itu, apakah benar hanya diberikan untuk daerah-daerah khusus itu?
Atau juga tidak menutup kemungkinan kalau misalnya nanti pada saat mulai berkampanye kemudian ada daerah-daerah lainnya juga mendukung.
Di dalam itu, karena kemarin itu hasil pooling itu ya dikirimkan ke DPP, kita sudah punya petanya.
Misalnya seperti Sulawesi Utara.
Sulawesi Utara itu preferensi politiknya itu ke Pak Jokowi.
Kata mereka kemarin.
Kalau itu tegas kita.
Ini kan kebetulan wakilnya berbeda kan.
Ini yang perlu kami terangkan ke bawah pelan-pelan.
Kalau seperti Papua misalnya.
Contoh misalnya sedikit waktu.
Pak Lukas, memang apa yang Bapak inginkan untuk Papua ini?
Kita akui di zaman Pak Jokowi ada pembangunan di tempat ini.
Saya mau yang begini, begini, begini, begini.
Masukan dari Pak Lukas itulah nanti kemudian kita masukkan ke visi dan misinya Prabowo untuk membangun Papua.
Agar Papua di masa Prabowo itu bisa lebih bagus dibanding di masa.
Contohnya seperti itulah misalnya.
Ini kan bisa dibicarakan semua.
Ini kan politik kan.
Nanti setelah jeda.
Jadi kalau misalnya sekarang realitas politiknya sudah begitu.
Apakah kemudian partai partai koalisi dari kubu Prabowo misalnya.
Akan bisa menerima sikap yang diambil oleh Partai Demokrat.
Nanti setelah jeda.
Dan apa yang harus dilakukan selanjutnya?
Tetap di CNN Indonesia Prime News.
Kembali kita membahas soal posisi Partai Demokrat.
Mas Eji, tapi kalau misalnya Partai Demokrat dengan posisi yang seperti ini seterusnya itu aman atau enggak sebenarnya?
Ya, sebetulnya kita melihat yang
Karena kalau dari hitungannya kan masuk akal.
Di daerah yang Jokowi unggul, jualannya Jokowi.
Daerah yang Prabowo unggul jualannya Prabowo.
Kalau misalnya itu kan.
Ya kalau itu kan artinya Demokrat mencoba main aman ya.
Main aman untuk kampanye hanya untuk caleg dan partai ya.
Artinya untuk pilpresnya, untuk capresnya kan tidak terlalu menjadi fokus.
Ya, tadi yang saya sampaikan bahwa memang dalam prakteknya baik di koalisi Jokowi Ma'ruf misalnya maupun koalisi Prabowo Sandi.
Mungkin ada beberapa daerah yang calegnya tidak terlalu berani untuk kampanye 3 in 1.
Kampanye caleg, partai, dan capres sekaligus.
Misalnya tadi Sumatera Barat.
Yang basis pada pemilu sebelumnya merupakan basis Prabowo.
Mungkin beberapa partai tidak terlalu nyaman untuk secara terbuka mendukung proses, mendukung kampanye 3 in 1 ya.
Karena ada resistensi di situ ya.
Jadi saya melihat sebetulnya untuk Partai Demokrat.
Karena sekali lagi, karena ini pileg dan pilpres serentak.
Publik dan pemilih akan tersedot fokusnya pada pilpres.
Dan ketika secara teknis ketika mereka ke TPS, mereka akan memilih capres dan partai sekaligus.
Sehingga sangat penting sebetulnya peran partai dalam proses pencapresan.
Artinya mesin partai pasti jalan ya.
Masing-masing partai akan terus jalan.
Isu tetap jalan.
Tapi kan harus ada plusnya di pilpres kali ini.
Untuk menguatkan asosiasinya dengan capres.
Nah, ini yang harus menurut saya harus diambil oleh Partai Demokrat.
Kalau kemudian Partai Demokrat keluar dari proses ini.
Hanya fokus untuk partai.
Hanya jalan mesin partai.
Dan isu untuk partai menurut saya akan merugikan Partai Demokrat.
Karena efek dari pencapresan Prabowo itu hanya akan dimonopoli oleh Gerindra.
Kalau misalnya harus memperjelas sikap, apakah
Tidak dimonopoli itulah maka kemudian kita meminta tadi.
Bukan hanya kami yang harus dua kaki dua pikiran.
Pak Prabowo ini juga harus dua pikiran.
Satu di Gerindra, satu di Demokrat.
Jadi misalnya DPD kami buat acara begitu.
Pak Prabowo harus hadir.
Kita memfasilitasi kegiatannya, acaranya.
Pak Prabowo hadir, harus hadir.
Harus prioritas ya Demokrat ya.
Kalau kami nggak tahu kalau di tempatnya apa ya.
Tapi kami meminta itu.
Kalau tidak bisa Prabowo ya Sandi yang hadir ke situ.
Jadi jangan melulu hanya kantong-kantong suara Gerindra dimasukin.
Atau acara-acara yang difasilitasi Gerindra yang didatangi.
Kami meminta itu.
Jadi efek elektoralnya Prabowo bisa masuk ke badan partai.
Mas Ahaye juga bisa masuk karena memang sudah punya pasar sendiri.
Pak SB juga punya.
Kalau memang bisa ini dikerjakan untuk kemudian keberhasilan Partai Demokrat.
Mengapa tidak kan begitu? Tapi.
Tapi sebenarnya saya penasaran apakah hitung-hitungan seperti ini.
Hanya dimiliki Partai Demokrat atau Partai Nasdem juga memiliki hitung-hitungan yang sama?
Misalnya di daerah-daerah yang Jokowi dinilai kalah di situ.
Misalnya Sumatera Barat.
Kalau kami di partai koalisi pemerintah konsisten.
Konsisten sekali bahwa memang kita harus jualan Jokowi.
Nggak ada yang lain.
Makanya kalau Nasdem kan ada Jokowi presidenku, Nasdem partaiku.
Jadi nggak ada tawar menawar untuk itu.
2019 gitu ya.
Karena kami pun tidak, jadi gini loh.
Untuk pilpres besok itu bagi Nasdem bukan sekedar kekuasaan.
Tapi bagaimana Indonesia ini dibangun menjadi lebih baik.
Jadi tidak sekedar itu.
Untuk kebaikan Indonesia.
Nah, yang ingin satu ingin saya sampaikan lagi bahwa.
Sebenarnya Demokrat ini, kawan kita ini kan cuma ingin memberi pelajaran kepada Gerindra.
Bahwa jangan inkonsistensi komitmen itu jangan diulangi berkali-kali gitu loh.
Ini kan sudah berapa kali diulangi gitu.
Mbak Irma lagi.
Mbak Irma lagi ganggu-ganggu dikit nih Bang Jansen.
Inkonsistensi itu kan diperlihatkan sangat luar biasa.
Contoh seperti ketika mau mendukung ulama menjadi cawapres ternyata tidak.
Setelah itu AHY tidak gitu.
Ternyata sekarang untuk ketua dewan itu pun tidak gitu ya.
Jadi sebenarnya Demokrat mau kasih pelajaran gitu ya.
Jadi tolonglah jangan inkonsistensi itu terus menerus gitu loh ya.
Kami juga punya harga diri.
Sebenarnya itu yang ingin disampaikan Demokrat kepada pihak sana.
Makanya saya bilang bahwa ayo gabung dengan kita yang selalu konsisten dan tidak pernah inkonsisten.
Bang Jansen, jadi pilpres atau pileg nih?
saya mau kasih sedikit dulu
Enggak, ini hanya sekadar ingin membagi kue elektoral saja.
Karena ini hal baru.
Belum tentu juga permodelan yang kami desain ini ya itu nanti akan berbuah elektoral begitulah.
Ada aliran elektoral yang masuk ke badan partai.
Tetapi yang kami tahu ya kita harus buat strategi dulu lah.
Harus buat rancang bangun dulu lah menghadapi pemilu serentak besok.
Tapi Adinda, sorry sebentar saya potong dikit.
Kalau misalnya Prabowo ke Gerindra.
Jadi begini, target kami memang, target kami.
Di 2009 21 sekian.
Yang terakhir kemarin 10,9.
Itulah target kami.
Tidak muluk-muluk target ini.
Mesin kami sehat.
Ya Mbok dengan mendukung Pak Prabowo ini, ya karena memang dia bintangnya, dia starnya.
Seperti kata apa tadi?
Ketika pileg dan pilpres dibarengkan begini, jangankan publik, media saja lebih tertarik meliput pilpres.
Artinya pilpres ini memang ya harus menjadi pintu masuk elektoral.
Kemudian dialirkan ke partai-partai.
Tapi menurut saya gini ya, ada tambahan sedikit ya.
Soal memang ini problem koalisi ya.
Artinya kalau kita lihat kasus Nasdem memang agak berbeda ya.
Artinya Nasdem masuk menjadi pendukung Jokowi.
Sudah di awal sekali.
Sejak awal dan ada semacam kesamaan platform di situ ya.
Nasdem juga mengalami hal yang sama.
Artinya efek elektoral dari atau kotel efek ini memang belum maksimal dimanfaatkan oleh partai koalisi lain di luar PDI Perjuangan.
Tapi saya melihat bahwa problem koalisi bahwa Nasdem yang masuk dari awal karena ada kesamaan platform berbeda sama Partai Demokrat ya.
Artinya memang ada nama di situ ketika muncul keinginan untuk berkoalisi dengan Prabowo saat itu.
Ada nama yang diusung.
Bukan isu, bukan platform yang sama.
Sehingga ketika kemudian tadi namanya berbeda yang diambil sebagai cawapres.
Terlihat sebetulnya Demokrat belum bisa move on dari proses pencapresan kemarin.
Apakah setelah pertemuan malam ini sudah bisa move on kira-kira?
Enggak, ini enggak ada urusan dengan move on. Oke. Ini murni.
Murni kita bicara mengenai apa strategi yang paling tepat ya untuk mengalirkan suara pilpres itu ke pileg.
Oke, bahwa strategi.
Semua jadi begini, kerja kerja partai itu utamanya hari ini adalah ya lolos ke parlemen.
Karena dengan lolos ke parlemen itulah kemudian harapan partai ini tidak almarhum.
Tutup buku itu menjadi hilang.
Oke, bahwa strategi yang paling tepat adalah memang dibebaskan memilih apakah mau mendukung Prabowo atau Jokowi.
Kita Demokrat akan fokus di pileg, fokus di pileg, ya fokus di pilpres.
Jalannya simultan.
Karena hari ini ya, partai yang pasti dapat saya pastikan malam ini ya.
Tidak tahu Aji bisa memastikan apa tidak.
PDIP dan Gerindra.
Artinya kalau ngikutin margin error bisa nggak lolos kami.
Atau bisa naik misalnya.
Artinya masih rentan itu.
Ini kan masih berisiko tinggi.
Oke, Bang Jansen, artinya sikap seperti ini yang sekarang mungkin mengutip aja lagi dilihat abu-abu, penuh keraguan-keraguan yang diambil oleh partai politik.
Akan tetap seperti itu?
Nggak ada ragu-ragu.
Besok ini akan terjadi diskursus baru.
Baik di mata pengamat ya.
Maupun di apa namanya itu di lembaga survei.
Bagaimana permodelan yang paling tepat untuk partai-partai yang ikut di pilpres ini, tetapi kadernya itu tidak ada dalam foto capres ataupun foto cawapres.
Artinya koktail itu dari figur itu tidak bisa mengalir ke dalam tubuh partai.
Bapak-bapak dan Mbak Irma, terima kasih.
Mas Aji, Mbak Irma, terima kasih.
Bang Jansen, terima kasih.
Yang besok akan terjadi ya.
Terima kasih sudah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.